Pengembangan vaksin merah putih untuk mengatasi COVID-19 yang dilakukan oleh tim Universitas Airlangga Surabaya.
Unair bekerja sama dengan sebuah perusahaan farmasi di Bogor.
Untuk melakukan uji coba vaksin tersebut pada hewan, yaitu tikus dan kera.
Tahapan selanjutnya berupa uji klinis dan pembiakan vaksin juga akan dilakukan perusahaan tersebut.
Uji in vitro di sisi universitas sudah selesai.
Tetapi ada proses-proses yang memerlukan teknologi yang lebih maju lagi.
Berkaitan dengan masalah pembiakan dan lain-lain gitu kan.
Sehingga diperlukan kerjasama dengan BOTIS untuk proses itu.
Nah, di sana akan dilakukan animal trial gitu kan dalam waktu beberapa.

Setelah animal trial oke selesai, insya Allah kita akan lanjutkan dengan.
Ya, dari animal trial ini nanti mulai dari tikus sampai dengan nanti kera.
Jadi kita nggak punya fasilitas sampai ke sana karena BSL 3 kita sedang dalam proses renovasi.
Untuk keranya terutama ya, sehingga perlu kerjasama dengan kawan-kawan di Biotis.
Uji coba vaksin merah putih pada hewan rencananya akan dimulai awal Desember 2020.
Targetnya, vaksin merah putih akan selesai melalui tahap uji coba pada manusia pada bulan Maret atau April 2022.
Kita rencanakan Desember ya, akhir tahun ya, Prof. Kita akan melakukan uji di hewan.
Memang sangat awal, tapi karena kebutuhan vaksin ini sangat mendesak.
Maka yang harusnya kita lakukan beberapa bulan.
Beberapa tahun kita mampatin menjadi dalam waktu singkat.
Selain Universitas Airlangga Surabaya, vaksin merah putih juga dikembangkan oleh 5 lembaga lain.
Seperti Eijkman Institute, LIPI, dan beberapa universitas.
Vaksin merah putih buatan dalam negeri ini menggunakan dua desain platform.
Yaitu viral vector atau penggunaan spike protein manusia.
Serta peptida atau penggunaan data jumlah rangkaian DNA yang terkena virus.